Perayaan Natal di Kota Manado dilakukan dengan cara unik.
Pecinta anjing di seluruh Manado mendandani anjing peliharaannya dengan pakaian Sinterklas untuk diikutsertakan dalam lomba Fashion Santa.
Komunitas pencinta anjing di Kota Manado merayakan Natal dengan cara berbeda.
Mereka menggelar fashion show anjing menggunakan baju Sinterklas, lomba ketangkasan anjing, dan doa bersama untuk memberkati anjing.
Sekitar 50 ekor anjing berbagai jenis ikut serta dalam lomba ini.
Hewan ini didandani pemiliknya menggunakan kostum Sinterklas dengan berbagai model sesuai dengan kreativitas pemiliknya.

Saya itu persiapannya.
Hanya satu minggu. Itu persiapannya nyalon, apalah.
apa aja yang dipakai
Yang dipakai? Yang dipakai itu baju, bando sama ini.
berapa bajet dikeluarin
Budgetnya sekitaran 200.
Kegiatan ini pun mendapat dukungan penuh dari Dinas Pertanian dan Peternakan Provinsi Sulawesi Utara.
Budaya-budaya kearifan lokal ini akan mampu mengangkat Sulawesi Utara.
Bisa melaksanakan kegiatan-kegiatan event.
Bukan cuma nasional, tapi mungkin internasional.
Seusai perlombaan, setiap anjing diberkati oleh pendeta dengan doa dan acara menyalakan lilin bersama.